Polda Metro Jaya menduga pelaku dibalik penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Terkait dengan kasus yang pernah ditangani oleh Novel selama bekerja.
Namun sayangnya, hingga kini Polda Metro Jaya belum menemukan titik terang siapa pelaku tersebut.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono mengatakan
Hingga kini pihak kepolisian masih terus mencari pelaku utama yang melakukan penyiraman air keras kepada Novel Baswedan.
Polisi telah memeriksa sejumlah saksi yang dicurigai sebagai pelaku.
Namun dari hasil pengecekan alibi terhadap saksi yang dicurigai,
Hingga kini polisi juga belum berhasil menemukan aktor utama penyiraman.
Para saksi yang dicurigai ternyata bisa membuktikan alibi mereka sehingga mereka lolos dari sangkaan.
Argo pun menegaskan polisi tidak akan menyerah memburu pelaku penyiraman air keras kepada Novel Baswedan.
Dari induktif itu sudah kita lakukan, sudah turun ke TKP.
Dari Inafis Polda Metro Jaya, dari Mabes Polri, ya, dan dari Polres.
Dan Polsek sudah turun ke TKP saat kejadian itu.
Sudah melakukan olah TKP, melihat ya dari sana.
Di sana mendapatkan siapa? Beberapa saksi di sana.
Saksi. Ya. Kemudian setelah itu dia mendapatkan barang bukti, ada muk, ya, kemudian juga ada beberapa barang bukti yang lain.
Kemudian dari itu, ya, setelah mendapatkan itu, mendapatkan beberapa saksi.
Ya, kemudian dari induktif itu ada beberapa yang informasi dari.
Di lingkungan TKP itu ada beberapa orang curigai.
Mencurigai pun sudah kita lakukan.
Cek alibi, sudah kita langsung cek alibi ya.
Tapi sudah belum kita temukan.